Satu lagi tayangan bergenre fiksi ilmiah atau science fiction yang diangkat dalam sebuah live action series.
Halo, game yang memiliki banyak penggemar sejak dirilis 2001 lalu.
Akhirnya diangkat dalam sebuah tayangan pada sebuah layanan streaming digital.
Halo dimulai dengan cerita di planet Madrigal pada abad ke-26. Master Chief, huh? Madrigal merupakan planet yang dihuni oleh penyintas dari bumi. For one purpose. Namun
Di markas manusia di Madrigal berubah ketika kedamaian di sana terusik oleh invasi kelompok alien Arbiter.
Arbiter merupakan kelompok alien yang berada di bawah Covenant.
Mereka memiliki misi untuk memusnahkan umat manusia.
Tapi di situlah peran unit pasukan super dari UNSC yang disebut Spartan dibutuhkan.
You're not sure you can trust.
I'm Cortana.
Spartan merupakan prajurit yang memiliki misi untuk memerangi alien.
Sebuah pasukan elit yang dikembangkan oleh peneliti UNSC.
Silver team, engage.
Dalam misi penyelamatannya di Madrigal, pemimpin Spartan atau Master Chief John 119.
Tanpa diduga mampu menyalakan relief ketika menyentuh sebuah objek di goa.
Objek itu serta-merta membuat Master Chief melihat sebuah penampakan memori.
Yang tidak dia ketahui asalnya.
Objek tersebut lantas dibawa ke Planet Rich untuk diobservasi.
Namun di sinilah awal dari masalah pelik yang akan dihadapi Master Chief.
Dia membatalkan misi memeriksa objek tersebut di markas UNSC dan membawanya kabur.
Hal ini membuat UNSC meragukan kesetiaan Master Chief dan menjadikannya target operasi.
Sementara itu dari markas alien di High Clarity.
Petinggi Covenant membuat misi baru untuk mencari Master Chief Spartan.
Sebab kemampuan spesial menghidupkan relief di goa sama dengan kemampuan salah satu dari petinggi Covenant.
Serial ini tidak hanya menyajikan peperangan antara umat manusia melawan alien.
Bumbu politik yang memecah belah umat manusia juga mewarnai jalan cerita Halo.
Akankah warga sipil bisa berdamai dengan UNSC demi memerangi Covenant?
Akankah Master Chief dan kolega Spartannya berpindah kubu dan memerangi UNSC?
Lantas apa hubungan Master Chief dengan petinggi Covenant dan cerita di baliknya?
Serial eksklusif Halo ini hanya bisa Anda saksikan dengan berlangganan Mola.
Win this war. What does one do with a superhuman you're not sure you can trust?